Aksi tak terpuji dilakukan seorang pemotor pria yang memamerkan alat kelaminnya kepada seorang wanita.
Aksi ini terjadi di Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Saat peristiwa berlangsung, perempuan itu merekam aksi pelaku.
Sadar aksinya direkam, pelaku langsung kabur.
Video ini pun menjadi viral usai diunggah korban ke media sosial.
Walaupun berhasil kabur dari korbannya, pelaku tak bisa kabur dari polisi.
Pelaku dibekuk di kediamannya pada Selasa sore.
Di hadapan petugas, pelaku mengaku aksi cabulnya dilakukan karena iseng semata.
Dari hasil penyelidikan ketika diketahui viral di medsos tersebut,
Tim dari Satreskrim Polres Karawang berhasil mengamankan pelaku yang berinisial M.
Selain pelaku, petugas mengamankan satu unit sepeda motor, jaket,
Dan helm milik pelaku.
Kini pelaku mendekam di sel Polres Karawang dan terancam hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Dengan mengenakan rompi oranye, seorang kepala desa di Garut, Jawa Barat ini digiring petugas ke mobil tahanan kejaksaan.
Pelaku berinisial PM ini merupakan kepala desa yang menyetubuhi seorang gadis tetangganya.
Ironisnya, korban merupakan anak tim suksesnya saat pencalonan kepala desa.

Dijebloskan ke penjara usai dinyatakan berkasnya lengkap atau P21 dan setelah diperiksa selama 1 jam.
Pria ini dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman kurungan hingga 15 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.